Terakhirnya lagi mempersiapkan rilis album.
Setelah merekam album terbaru.
Single sih dari album itu sudah dirilis bulan Mei. Maret, April, Mei.
Mei, bulan Mei.
Yang ada di audit kemarin kami.
Syukur ketemu dengan Om Willy dari Trilogy.
Kayaknya ada pembicaraan antara mereka.
Pak Willy ingin membawa Rif untuk merekam.
Bumi.
Abbey Road London karena punya tujuan.
Ingin membawa Putri Griff.
Bisa diedarkan, dirilis di luar Indonesia juga.
Nah, seperti itu.
Jadi keinginan Trilogy adalah ya menciptakan musik Indonesia untuk bisa di apa di.
Jadi dirilis atau dijual di luar Indonesia.
Hari pertama rekaman.
Insya Allah semuanya lancar, amin.
Ya, album ini juga ingin buru-buru di kita rilis, tapi pengerjaannya ternyata masih ada rencana lain.
Dari album ini untuk menambah lagu dan ada rencana seperti kita ingin berkolaborasi dengan musisi-musisi.
Idola kami yang musisi internasional tentunya, yang ternyata dengan waktu kemarin memang tidak terlaksana.
Tidak tercapai karena ya banyak jadwal yang tidak cocok dan waktu yang terbatas.
Jadi akhirnya kami akan tetap mencari waktu untuk bisa melaksanakan itu.
Akan merekam lagi sebenarnya. Mudah-mudahan 3 lagu yang kita bisa bikin.
Kolaborasi dengan musisi internasional.
Kalau yang menurut kami berlima sih merasa seperti itu ya, jadi merasa tidak sia-sia.
Berangkat.
Ke sana jauh-jauh ada makam alumni.
Dan ternyata hasil rekaman pun ya sangat memuaskan.
Tahun berlima gitu ya. Jadi ya kita tidak sia-sia kami berangkat ke sana karena membuat album dengan hasil yang sangat memuaskan.
Sound dan lain-lainnya.
Ya, seperti itu memang rencananya karena kayak yang terpikirkan oleh kami.
Dan dengan trilogi pun seperti itu.
Untuk punya album yang bisa dirilis ya di berbagai benua.
Misalnya Eropa, Amerika, atau benua lainnya.
Mungkin bahasa internasional sebagai bahasa pengantar yang sangat mudah diterima.
Oleh berbagai kalangan pendengar musik.
Tapi ku bukan raja, ku hanya orang biasa.
Dibilang.
Megang pasar di Indonesia memang Arif udah.
21 tahun ya di musik Indonesia.
Dan rasanya di ulang tahun ke-21 ini kita ingin bikin hal baru.
Hal baru apa ya? Ini mungkin langkah ini yang menjadikan hal baru buat kami.
Ini mengenalkan musik Eropa Arif di luar Indonesia.
Jadi sebenarnya tujuan kami bukan hanya untuk, tapi musik Indonesia bisa lebih dikenal di sana.
Mungkin band-band lain pun banyak yang sudah melakukan hal yang sama dengan kita.
Tapi ya mungkin dengan cara mereka.
Secara seperti.
Ini.
Punya standar rekaman yang baik.
Yang merupakan apa yang bisa dibilang cukup menceritakan musik internasional atau musik dunia ya.
Kenapa kami rekaman di sana?
Minimal dengan membawa hasil.
Ini hasil rekaman di Abbey Road.
Kita mengisi bahasa Inggris.
Iya. Lebih percaya gitu sana ya, kepercayaan orang.
Kalau misalnya hasil dari Indonesia.
Terus liriknya bahasa Indonesia juga.
Nggak susah itu, pasti beda lah gitu.
Itu langkah awal, makanya dilakukan.
Dua langkah yang tadi.
Rekaman di studio yang diakui dunia.
Dan berlirik yang dimengerti dunia.